Hari ini Papa kasar dengan istri kamu, Vin. Semua pembelaan kamu sia-sia buat Papa, Mita. Kamu sudah membuat Papa kecewa, sedih, marah, dan rasa
Sakit Papa tidak sebanding dengan rasa sakit yang kamu perbuat. Maafkan Papa, Vin. Mama dan Kak Diandra tuh belum
Bisa menerima kamu dan anak kamu di rumah ini. Jadi kamu gak usah cari masalah lagi ya.
Aku akan segera menemukan kamu, Mit.
Hamba dan suami hamba menyerahkan takdir kehidupan kami hanya.
Ke dalam tanganmu ya Allah. Permintaan kami cuma satu. Jagalah anak kami Juli. Jauhkan dia.

Dan tegar, Bu. Walaupun bandel, tapi Bapak yakin dia akan baik-baik saja. Tapi ini kota Jakarta, Pak. Kota yang penuh dengan kejahatan di mana-mana. Ibu takut, Pak. Bu, Ibu percaya nggak kalau ada yang
Mikir itu akan terjadi. Kalau kita mikir Julia akan baik-baik saja, maka dia
sampai jumpa di video selanjutnya
Mudah-mudahan pengiriman semua barang kita selamat di jalannya, Bu.
Alamatkan baru kita di Jakarta. Insya Allah. Pa, ternyata Papa

Udah dibeliin dan popoknya masih ada? Udah kok, Pa. Tadi siang Mita udah beli popok sama susunya Vino.
Kalau kamu perlu apa-apa, kasih tahu Papa ya. Iya, Pak. Makasih. Papa udah makan malam? Mau minta
Siapin, Pak. Ah, nggak usah, nggak usah. Tolong jaga cucu Papa. Iya, Pak. Mudah-mudahan kemarahan Papa
Sih nggak enak badan. Tadi aku udah anterin kok makanan ke
Kamar papa. Tapi
Pernah makan dengan tenang seperti ini. Maksud Mama tuh apa sih? Jadi.
Maksudnya Mama itu, Mama tuh sedang menikmati makan malam tanpa diganggu dengan kehadiran.
Lebih. Kamu tahu dong, orang itu kan merusak selera makan aja. Ya.
Suruh ngimpi sampai 100 tahun lagi aja. Udah dong, Mil. Udah jarang-jarang kita bisa makan seperti ini. Nggak perlu kan ngebahasin perempuan yang nggak penting itu. Yang ada nanti Mama jadi naik darah. Ya. Jadi Mita
Belum makan dong, Ma. Milo.
Barusan ngomong, emang nggak denger kali? Iya, sorry, maaf. Ya udah lanjutin.
Belum ya? Jangan-jangan belum makan karena takut sama mama dan kakak. Tapi ya udahlah, bodoh ah. Aduh, kok gue jadi
Selera makan ya karena kepikiran.

Banyak, Ma, dan sekarang tuh Milo masih kenyang. Milo jangan pergi dulu dong. Aduh, kamu gimana sih? Udah lama kan kita nggak pernah.
Pinter ya anak mama nih.
Sialan. Udah gue bawain makanan, dia malah lagi makan.
Mau makan juga?
Hah? Eh, nggak boleh.